Halo, apa kabar? Sejumlah peristiwa dalam negeri dan mancanegara telah kami rangkum untuk Anda dalam redaksi CNN Indonesia Siang.
Saya Iqbal Kurniadi, kita langsung ke informasi pertama.
Nah, Anda bosan dengan aktivitas liburan yang itu-itu saja?
Kalau Anda di Kota Batu, Jawa Timur, cobalah menjajal serunya berarung jeram di Kaliwatu.
Tidak hanya itu, berbagai spot menarik di kawasan wisata Coban Rais dan nikmatnya menyantap sayur pedas khas Malang bisa menjadi list liburan Anda minggu ini.
Tempatnya asik, bisa melihat pemandangan alam yang indah, ditambah lagi bisa basah-basahan.
Kira-kira apa ya yang akan saya lakukan? Langsung aja yuk ke dalam. Yuk.
Ya, arung jeram. Menikmati hari yang cerah di Kota Batu tak lengkap rasanya kalau tidak nyemplung ke sungai.
Saya tidak sendirian, bersama dengan teman-teman baru saya ini kami akan menjajal arung jeram di sepanjang Sungai Kaliwatu.
Ini rombongan yang mau rafting juga.
Ya, ini mau rafting juga, Mbak.
nah boleh ya
Boleh, silakan kalau mau gabung kita langsung pakai pelampung.
Nah, ini yang paling

Aja udah nih, langsung berangkat, Mas, kita.
Menuju lokasi start, kami harus naik mobil bak terbuka seperti ini. Belum apa-apa, tapi keseruan sudah terasa.
Tiba di lokasi kami pun bersiap.
Cek helm, pelampung, dan tak lupa berdoa.
Kaliwatu.
Wah, suara gemericik sungai sudah memanggil. Saatnya tancap gas.
Sungai Kaliwatu yang panjangnya 7 km ini biasa dijelajahi selama 1 hingga 1,5 jam.
Tak hanya seru menjelajah dengan perahu, pemandangan sekitar sungai yang hijau turut menyegarkan pikiran.
Ini nih yang seru, skipper atau pemandu arung jeram membuat kejutan dengan membalik perahu dan membuat kami basah kuyup.
Aduh, kaget sih, tapi asli ini seru banget.
Dan ternyata flip atau membalik perahu membuat kami ketagihan.
Berasa ya, berasa banget gitu. Tapi seru.
Belum puas dengan keseruan ini, sang skipper pun mengajak kami melompat langsung ke sungai dari batu ini.
Wah, ini sih judulnya nostalgia masa kecil.
Bagi Anda penyuka olahraga air, rafting di Kaliwatu jelas membuat Anda puas.
Seru sih, asik.
Selalunya dibalik.
Iya, dibalik. Dibalik yang pertama. Belum ada persiapan sudah dibalik.
Selesai berbahasa ria di Kaliwatu, saya ajak Anda menuju lokasi wisata kekinian di sekitar kawasan Coban Rais, Batu Flower Garden.
Lokasi wisata ini sangat cocok untuk anak anak hingga orang dewasa.
Apalagi banyak sekali spot foto yang akan memuaskan hasrat swafoto Anda.
Kota wisata Batu memang tidak pernah kehabisan tempat-tempat yang menarik untuk dijelajahi.
Setelah tadi saya berbahasa-bahasa ria menyusuri Kaliwatu, saya sekarang ingin mencoba sensasi yang lain.
Berayun di ketinggian, tapi dengan pemandangan air terjun Coban Putri yang seru di bawah saya ini.
Ingat, harus pakai harness pengaman dulu ya.
Wah, adrenalin saya kembali terpacu.
Belum lagi si mas yang mengayun kuat sekali.
Saya serasa mau jatuh, tapi sensasinya luar biasa.
Aman sih, cuman kayak.
Ini dia bicycle air atau sepeda udara.
Sepeda di mana?
Di atas ketinggian.
Ini juga merupakan salah satu wahana favorit pengunjung.
Untuk apa lagi kalau bukan untuk berfoto.
Asyik, foto kekinian sudah di tangan.
Tapi kok sepertinya ada spot lucu ya di sana.
Wah, ada The Hobbiton.
Warna-warni rumah Hobbit ini jelas bikin jatuh hati.
Kalau kantong masih kempes alias tongpes, tak perlu jauh-jauh ke New Zealand, cukup ke Batu saja.
Puas berjalan-jalan, tak terasa perut sudah keroncongan.
Enaknya harus mencoba makanan yang khas di sekitaran Malang.
Jalan-jalan di Kota Malang rasanya Anda harus mampir ke Desa Tanggalsari untuk mencicip sayur pedasnya yang katanya enak banget dan hits banget.
Dan konon katanya untuk bisa makan di sini Anda harus rela ngantri loh.
Jadi penasaran seenak apa sih sayur pedasnya? Langsung aja kita coba yuk.
Ini dia surganya pecinta makanan pedas.
Warung makan ini memang menawarkan sensasi makanan pedas aneka lauk yang menggugah selera.
Mulai dari ayam kampung pedas, ikan kakap pedas, dan aneka lauk lainnya.
Saking ramainya pengunjung, tak main-main, warung belum dibuka pun sudah ada pengunjung yang menunggu.
Apalagi setelah dibuka, antriannya pun semakin mengular.
Nah, ini dia pilihan saya, kepala kakap pedas dengan nasi jagung khas Malang.
Wah, rasa pedasnya memang nendang.
Tak heran menu ini pun menjadi favorit.
Favorit banyak orang.
Oh, mantap, jos pokoknya ini.
Pedesnya oke, rasanya juga oke.
Kuliner ini benar-benar menutup liburan saya di Batu dan Malang dengan sempurna.
Miladia Rahma, Malang.